Surabaya, ibu kota Jawa Timur, kota terbesar kedua setelah Jakarta.
Di balik gemerlapnya Surabaya, satu kampung di dalamnya terbalut kemiskinan, nyaris tanpa harapan.
Orang-orang menyebutnya Kampung 1001 Malam.
Sebuah hunian berisi 200-an kepala keluarga yang hidup di bawah jalan tol Dupak.
Meski ada di Surabaya, status tanah Kampung 1001 Malam adalah tanah negara yang dimiliki Jasa Marga.
Kita sedang ada di bawah tol Dupa ya, jadi suara dari mobil kendaraan yang berada di tol ini masih terdengar sampai sini. Di bawah tol ini juga
Banyak pemukiman digunakan warga untuk bangunan-bangunan semi permanen. Kampung 1001 Malam ada di sana, jadi kita harus menggunakan perahu ini untuk menyeberang kali, sungai kecil. Tapi kalau hujan, banjir, airnya akan naik dan perahunya tidak bisa berangkat sehingga jalur menuju ke Kampung 1001 Malam akan terputus. Semua warga di kampung ini adalah pemulung, pengamen, kuli, atau tukang becak.
Mereka yang tinggal sekarang kebanyakan adalah para penghuni pertama di tahun 1980-an.
Sejak dulu kondisinya nyaris tidak berubah, baik pekerjaan penghuni maupun suasana kampung.
Ini ketika pembangunan tol antara menghubungkan Dupak ke Perak itu sekitar tahun 80-an.
Ketika pembangunan itu berdirilah kampung ini gitu loh.
Dan dulu kampung ini sering jadi tempat ini untuk para tindakan kriminal, menjarah barang.
Terus mereka dilarikan ke sini barangnya, makanya dinamakan Kampung 1001 Malam.
Satu di antara penghuni adalah Reni.
Bersama suami dan dua anak, dia tinggal di kamar 3 x 3 meter berdinding papan.
KTP asal Ngawi miliknya sudah mati.
Dia tidak punya uang untuk mengurusnya.

Sudah berapa lama di sini kira-kira?
Kenapa pindah ke sini?
Jauh karena kerjanya di sini.
Ini apa hunian-hunian ini sewa atau bikin sendiri?

Sisi lain yang lebih terbuka juga ada.
Beberapa bangunan hunian warga.
Sebagian yang tinggal di sisi ini adalah pengepul barang bekas.
Kira-kira 10 tahunan yang lalu,
Anak-anak ini tidak bersekolah ya.
Anak-anak di kampung 1001 Malam ini rata-rata dulu tidak bersekolah.
Tetapi mulai sekarang mereka bersekolah.
Kalau SD biasanya di sebelah sini ya, di sebelah kampung ya.
Tetapi biasanya hanya sampai SMP saja.
Karena kalau yang perempuan ya menikah ya.
Umur 16, jadi setelah SMP menikah?
Nah, sejumlah warga yang ada di Kampung 1001 Malam ini memang memiliki KTP.
KTP Surabaya biasanya.
Tetapi lebih banyak lagi atau sebagian besar di antaranya justru tidak memiliki identitas apa pun.
Mereka kemudian diidentifikasi sebagai unregistered people.
Yang namanya tidak ada di dalam catatan sipil mana pun.
Dan ini akhirnya membuat persoalan.
Karena warga yang tidak memiliki.
Identitas itu kemudian tidak bisa mengakses apa pun bentuk bantuan dari pemerintah.
Oh, ada beberapa yang sudah vaksin.
Karena mereka memiliki KTP Surabaya.
Tapi sebagian besarnya itu nggak berpunya KTP Surabaya.
Karena kalau diketahui tempat ini kan tidak ada RT dan RW.
Jadi kalau untuk yang di luar Surabaya mungkin kan membutuhkan surat domisili.
Nah, apa pun kendalanya, pemerintah harus punya solusi tepat soal kemiskinan.

Agar warga bisa dapat tempat tinggal yang lebih layak.
Dan bisa mengakses bantuan sosial yang merupakan hak mereka sebagai warga miskin.
Rangga Umara, Gancar Wijaksono, Surabaya.